Terminal juga sudah siap. Demikian, Komandan.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19,
Polres Kota Sukabumi menjaring wisatawan.
Untuk melakukan rapid test di 4 titik keramaian kota dan Kabupaten Sukabumi.
Keempat titik itu yakni Bundaran Adipura,
Pasar Ahmad Yani, Terminal Tipe A,
Dan kawasan wisata Jembatan Gantung Situ Gunung, Kabupaten Sukabumi.
Petugas menghentikan beberapa kendaraan roda 2 maupun roda 4.
Dari hasil rapid test 120 wisatawan,
Tiga orang di antaranya menunjukkan reaktif COVID-19.
Dan diminta meninggalkan Kota Sukabumi.
Kota Sukabumi dari kurang lebih 120 pelaksanaan rapid test, ada dua ini ya, ada tiga ya.
Ada 3 yang terindikasi reaktif.
Dari yang reaktif itu berasal dari luar kota Sukabumi.
Beberapa wisatawan yang datang pun sempat kaget.
Dengan adanya tes yang dilakukan oleh kepolisian.
Beberapa kendaraan pun melakukan putar balik.
Untuk menghindari penjaringan yang dilakukan oleh kepolisian.
Bagus ya, jadi biar kita semuanya terdeteksi gitu, Mas.
Udah di rapid Kalau kita di kantor rutin ya.
Kemarin juga barusan di swab PCR.
Berat mulut. Cuma hasilnya kan gitu.
Kalau yang beban kantor, kalau negatif nggak dikasih tahu.
Maksudnya nggak dikasih ininya.
Kalau positif baru dikabarin gitu.
Status kota maupun Kabupaten Sukabumi.
Masih dalam zona oranye penyebaran COVID-19.
Dengan adanya penjaringan dan rapid test ini,
Diharapkan dapat menekan laju penyebaran COVID-19 di Sukabumi.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.